Gempa bumi dengan magnitudo 6,9 yang mengguncang Indonesia Jumat lalu menyadarkan kita akan pentingnya mitigasi bencana.
Di lapangan ditemukan banyak bangunan yang tak memenuhi standar hingga sistem peringatan tsunami yang tak menyala.
Berikut adalah catatan bencana gempa 6,9 skala Richter.
Gempa bumi sebesar 6,9 skala Richter mengagetkan kita semua.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG sempat mengeluarkan peringatan tsunami untuk 4 provinsi sebelum akhirnya dicabut.
Tak hanya itu, bencana ini mengakibatkan 6 orang meninggal dunia dan lebih dari 500 bangunan rusak.
Banyaknya bangunan rusak menjadi sorotan Badan Nasional Penanggulangan Bencana karena ditenggarai banyak yang tak memenuhi standar kelayakan.
Kami memantaunya di wilayah Pandeglang, Banten.
Ini adalah salah satu rumah.
Yang diduga pembangunannya tidak memenuhi standar kelayakan.
Dapat Anda lihat di masing-masing sudut ini tidak ada tulang penyangga atau penyangga besi yang berfungsi untuk memperkuat struktur bangunan.
Sehingga ketika gempa terjadi, tembok dengan mudahnya saja runtuh.
Bupati Pandeglang Irna Nalulita tak menutup kemungkinan adanya kelalaian dalam perizinan bangunan.
Satu upaya kita untuk bisa menyelesaikan permasalahan untuk pembangunan rumah ya harus berizin.
Jadi kami akan mulai lagi.
Tata ruangnya agar mereka juga paham.
Agar membangun rumah harus ada izin.
Ini mungkin sedikit kelalaian kami dan kami akan terus lakukan upaya khusus untuk mereka paham.
Yang harus didampingi oleh para konsultan.
Masalah lain mengemuka ketika BMKG sempat menetapkan status siaga tsunami.
Sirine peringatan dini tsunami di beberapa titik di wilayah Banten tidak berbunyi.

Dulu sih sebelum tsunami itu rutin setiap bulan, setiap tanggal 26.
Jam 10 pagi itu ada pengetesan, nah itu bunyi.
Cuma semenjak itu malah nggak tahu emang udah ada pengetesan atau gimana, nggak ngerti deh.
Mungkin dari BMKG yang lebih.
Kalau pas gempa kemarin itu juga kata kawan saya di daerah Sidomukti itu juga nggak bunyi.
BMKG menyebut tiga sirine tsunami di wilayah Labuan, Panimbang, dan Pasaur dalam kondisi baik.
Namun, membunyikan sirine adalah kewenangan pemerintah daerah dan BPBD.
ada aturannya ada undang undang ada aturannya ada undang undang
Perintah evakuasi itu dilakukan oleh pemerintah daerah.
Karena BMKG itu kan bukan nggak punya rakyat, nggak punya warga.
Jadi kita hanya memberikan saran kepada pemerintah daerah untuk dilakukan eksekusi atau aktifasi.
Kita memberi saran, mereka yang memutuskan.
Ketua Badan Penanggulangan Bencana Daerah Provinsi Banten, Kusmayadi, belum merespon permintaan tanggapan.
Selanjutnya hal ini harus menjadi evaluasi mengenai SOP.
yang menegaskan proses pembunyian sirine.
Pasalnya gempa pada Jumat lalu diprediksi belum merupakan puncak dari potensi gempa.
BMKG menghimbau masyarakat mewaspadai potensi Sunda Megathrust.
Potensi diakibatkan subduksi atau tumbukan antara lempeng Indo-Australia dan lempeng Eurasia.
Garis subduksi potensi gempa terbentang dari ujung Sumatera hingga Sumba.
Dan berpotensi menghasilkan gempa hingga tsunami yang tak bisa diprediksi waktunya.

Masyarakat di sekitar wilayah selatan Pulau Jawa.
Baik itu Jawa Timur, Yogyakarta, Jawa Tengah, dan Jawa Barat serta Banten.
Itu selalu siap.
Tadi pagi saya bertanya kepada beberapa masyarakat.
Apakah pernah mengikuti latihan simulasi?
Dari semua yang saya tanya, satu pun belum pernah mengikuti latihan simulasi.
Hidup di pusaran potensi bencana.
Membuat mitigasi tak bisa ditawar lagi.
Mitigasi bencana harus diintensifkan.
Di tengah belum signifikannya infrastruktur mitigasi bencana.
Seperti rambu mitigasi ataupun sistem peringatan dini.
Doktrin materi siaga bencana mungkin dapat menjadi hal yang paling efektif.
Dan juga paling murah yang dapat dilakukan kepada warga.
Di mana hal ini dapat dimulai dilakukan di sekolah-sekolah.
Reza Ramadan, Nabil Haris, Pandeglang, Banten.